Sudah beberapa hari tumpukan sampah menutupi Kali Biru di Palsi Gunung Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Meski sudah ada petugas yang turun membersihkan, Nul program apa
Hingga Sabtu pagi tumpukan sampah masih menutupi Kali Baru hingga sepanjang 300 meter.
Tumpukan sampah didominasi limbah rumah tangga seperti styrofoam hingga aneka wadah plastik.
Menurut warga, tumpukan sampah di kali ini sudah terjadi sebulan terakhir.
Sampah-sampah ini terbawa aliran kali dari Bogor menuju Depok. Itu dari ujung ya Mas, itu dari mana? Jembatan YKAK itu kalau 6 bulan mah udah ada. Udah 6 bulan. 6 bulan, tapi bertahap ya. Apalagi kalau sering hujan, sering banjir, ya otomatis lebih cepat. Karena itu kan sampah.
Ironisnya, salah satu penyebab tumpukan sampah ini karena ulah masyarakat.
Yang menjadikan kali sebagai tempat sampah.
Lihatlah apa yang dilakukan.
yang terkenal di kali
Yang satu ini.
Ini.
Selain itu, penumpukan sampah juga terjadi akibat penyempitan lebar kali.
Karena bangunan jembatan di dekat pabrik.
Udah berbulan-bulan lah gitu ya bahasanya.
Sering diangkat tapi tetap datang lagi, datang lagi.
Kita sering kali mengantisipasi, mengangkat untuk.
Di jembatan ini, tapi tetap yang datang tuh silih berganti.
Kita datang hari ini kita angkat, besok datang lagi, ntar datang lagi.
Upaya pembersihan yang dilakukan tanpa mesin.
Sempat membuat petugas kewalahan mengangkut seluruh sampah ini.
Yang diperkirakan mencapai 1 ton.
Sementara pengerahan alat berat terkendala karena pihak di sekitar lokasi.
Meminta surat administrasi dari pemerintah Kota Depok.
Dengan cara sederhana, proses pengangkutan sampah.
Diperkirakan berlangsung selama satu bulan.